Muhammad Subeki asal Sani alias MSAT terbukti sah melakukan pencabulan terhadap santriwati di Jombang, Jawa Timur.
Hakim menjatuhi hukuman pidana penjara selama 7 tahun dalam sidang di Pengadilan Negeri Surabaya kemarin, jauh dari tuntutan JPU 16 tahun.
Kita akan bahas bersama pakar hukum pidana Trisakti Abdul Fikar Fajar.
Sebelumnya kami juga sudah menghubungi Kejati Jawa Timur, namun belum bisa bergabung dalam dialog kami malam ini.
Selamat malam, Pak Abdul.
Selamat malam, Mas.
Pak Abdul, kalau kita lihat MSAT alias Becky ini divonis 7 tahun penjara, sedangkan tuntutannya 16 tahun begitu. Anda melihatnya seperti apa?
Ya, saya kira ini vonis yang belum memenuhi rasa keadilan masyarakat, khususnya masyarakat korban.
Masyarakat korban di dalam peradilan pidana itu diwakili oleh negara.
Dalam hal ini adalah kejaksaan. Kejaksaan itu aparatur negara yang mewakili masyarakat korban.
Nah, apa namanya, tuntutan jaksa yang mewakili masyarakat korban, saya kira secara relatif gitu ya sudah memenuhi rasa keadilan.
Karena cukup tinggi ya tuntutannya 17 tahun ya.
Karena itu sebenarnya itu.
Jaksa dalam hal ini sudah bisa menangkap rasa keadilan yang hidup di dalam masyarakat, terutama bagi korban.
Tetapi ternyata pengadilan hanya mengabulkan separuh lebih kalau nggak salah.
Separuh lebih, 12 ya. Jadi kurang dari 5. Nah, karena itu dianggap kurang maksimal.
Nah, karena itu menurut saya jaksa harus mengajukan banding.

Kalau tuntutan itu tidak mencapai separuh lebih, ya 3/4 gitu, maka diwajibkan untuk banding.
Biasanya seperti itu, ya kejaksaan itu.
Karena targetnya kejaksaan adalah 3/4 dari tuntutan hukum.
Nah, karena itu saya kira bisa didorong ya kejaksaan untuk mengajukan banding.
Nah, sementara korban secara langsung.
Sudah tidak punya hak lagi untuk menuntut secara pidana.
Karena sudah diwakili oleh negara dalam hal ini oleh jaksa.
Tetapi kerugian yang lain yaitu kerugian perdata.
Ya, kerugian perdata itu kerugian yang bisa dinilai secara ekonomis.
Ya, itu bisa digugat.
Ya, bisa dituntut lagi melalui forum yang lain.
Ya, meskipun sebenarnya bisa juga digabungkan dengan forum pidana.
Ya, tetapi saya kira.
Jaksa belum mengarah ke sana.
Belum menuntut pelaku pada tuntutan ganti ruginya.
Nah, karena itu masih terbuka bagi korban untuk menuntut ganti rugi.
Nah, tuntutan ganti rugi itu tidak semata-mata ditujukan untuk menuntut ganti kerugian.
Ya, tetapi ditujukan pada tanggung jawabnya sebagai pelaku pidana.
Ya, meskipun secara pidana juga diproses.
Tetapi tanggung jawab perdatanya juga harus sejalan sebenarnya.
Harus bersama-sama dengan hukuman pidananya.
Saya kira begitu, Mas.
Pak Abdul, kalau kita lihat lagi nih.
Becky didakwa dengan pasal berlapis.
Ada pasal 285 KUHP tentang pemerkosaan dan pencabulan terhadap anak di bawah umur.
Jungto pasal 65 KUHP dengan ancaman hukuman 12 tahun penjara. Ya.
Ini dia juga didakwa dengan pasal 289.
Jungto pasal 65 KUHP dengan ancaman 9 tahun penjara.
Serta ada juga pasal 294 jungto pasal 65.
Ini namun Becky divonis hanya 7 tahun penjara bukan karena pemerkosaan.
Majelis hakim memutuskan Becky terbukti bersalah atas pencabulan terhadap santriwati.
Menurut Anda seperti apa?
Iya, nah sekarang kita lihat apa namanya dakwaannya.
Dakwaannya itu apakah kumulatif ataukah alternatif.
Saya tidak tahu dakwaannya apakah gini.
Apa ciri-cirinya kumulatif itu di antara dakwaan 1 dengan dakwaan 2 itu ada kata-kata dan.
Tapi kalau dakwaan alternatif itu ada kata-kata atau gitu.
Nah, kalau tadi disebutkan bahwa selain pencabulan juga perkosaan dituduhkan, ya.
Saya kira itu kumulatif.
Nah, kalau kumulatif mestinya hukumannya bisa lebih dari itu.
Karena dia didakwa.
Beberapa tindak pidana.
Jadi selain pencabulan juga perkosaan.
Jadi masing-masing tindak pidana itu harus dihitung hukumannya.
Soal berapa hukumannya itu menjadi relatif.
Mungkin hakim menganggap 7 tahun.
7 tahun tadi ya.
Betul, Pak Abdul?
Tahun itu dirasakan adil untuk dua tindak pidana, ya.
Pencabulan dan perkosaan gitu.
Dari sudut masyarakat, dalam hal ini masyarakat korban.
Itu dirasakan kurang adil.
Karena itu korban melalui jaksa penuntut umum.
Bisa menyalurkan aspirasinya.
Minta banding dan minta supaya diputuskan sesuai dengan tuntutannya.
Baik, baik, Pak Abdul.
Kalau kita kembali ke persidangan kemarin.
Begitu ya saat vonis.
Ini ada beberapa hal yang memberatkan dan juga meringankan.
Yang menjadi pertimbangan hakim dalam putusannya.
Yang memberatkan adalah Becky ini tokoh agama yang berpengaruh di lingkungannya.
Dan tidak mengakui perbuatannya.
Tapi yang meringankan, Becky dinilai masih muda dan juga merupakan tulang punggung keluarga.
Memiliki anak yang masih kecil.
Belum pernah menjalankan hukuman pidana.
Anda melihatnya seperti apa?
Itu sebenarnya normatif saja.
Normatif saja bahwa dia apa.
Seorang kepala keluarga.
Nah, itu kan satu kenyataan sendiri.
Tapi dia tidak juga memperhitungkan ketika melakukan perbuatan.
Dia tidak hitung itu.
Bahwa dia punya istri dan punya anak gitu.
Nah, karena itu menurut saya pertimbangan itu seharusnya dalam konteks perkosaan itu bisa diabaikan gitu.
Dalam pengertian dia saja ketika memperkosa orang seharusnya punya kesadaran.
Bahwa dia punya keluarga dan punya anak juga.
Apalagi kalau anaknya perempuan.
Mestinya dia berpikir bagaimana kalau anaknya juga diperkosa orang.
Nah, mestinya kan begitu. Ya.
Nah, karena itu menurut saya kalau kemudian hakim memperhitungkan itu, saya kira kurang tepat gitu.
Karena ketika orang, apalagi posisinya kalau nggak salah sebagai guru ya.
Nah, pola relasi antara guru
Dan murid itu kan tidak seimbang.
Ada di satu pihak guru itu berada pada posisi tertentu yang punya sedikit banyak mungkin meskipun tidak memaksa punya kekuasaan.
Di sisi yang lain murid itu ada di bawah penguasaan guru.
Nah, karena itu dengan pola relasi yang seperti itu mestinya juga menjadi hal yang memberatkan gitu.
Ya, kalau perkosaan itu terjadi antara seorang anak, seseorang dengan yang tidak dikenal, itu mungkin bisa normatif saja.
Hukumannya sesuai dengan yang ada di undang-undang.
Tetapi ke ini satu dikenal.
Dua, pola relasinya adalah murid dan guru gitu.
Dan guru itu punya posisi tertentu di dalam dunia pendidikan Indonesia.
Nah, karena itu ini yang menjadi, yang seharusnya juga menjadi sangat memberatkan gitu.
Nah, mestinya paling tidak dihukum maksimal sesuai dengan tuntutan jaksa.
Oke, berarti poin yang tadi yang mengatakan bahwa dia memiliki anak, memiliki keluarga dan segala macam itu bukannya meringankan, justru seharusnya poin ini digunakan oleh hakim untuk memberatkan begitu ya?
Mestinya dia berpikir sebelum melakukan perbuatan memperkosa dia, loh, saya juga punya istri, saya juga punya anak.
Mestinya kan begitu.
nah dengan dia tidak memperkuasa
Dia tidak memperhitungkan itu, maka itu menjadi yang memberatkan kalau menurut saya.
Oke, baik Pak Abdul, kita flashback sedikit.
Kalau kita lihat perjalanan kasusnya ini cukup panjang.
Mulai dari laporan pada 2017 dinilai buktinya masih kurang. Ya.
Kembali ke 2019 ada laporan hingga Januari 2020 ternyata makin banyak korban yang melaporkan.
Dan juga Becky ini sempat menjadi DPO di awal 2020.
membuat penangkapan msht ataupun bekini banyak pendukung yang terlibat begitu ya

Sehingga kemarin juga sampai dengan.
Pada vonis kemarin ada ribuan massa yang dikabarkan datang ke Pengadilan Negeri Surabaya.
Apakah menurut Anda vonis dari majelis hakim ini juga dipengaruhi dengan banyaknya massa yang mendukung Becky?
Ya, kita tidak bisa, saya tidak bisa memprediksi gitu ya.
Apakah memang ada pengaruhnya?
Tetapi ya di banyak putusan pengadilan kadang-kadang pengaruh massa itu juga sangat berpengaruh.
Artinya itu langsung atau tidak langsung, sadar atau tidak sadar, itu mempengaruhi jiwanya hakim ketika dia akan memutuskan.
Ada juga umpamanya dia kekhawatiran tidak akan ketika dia menjatuhkan putusan yang berat umpamanya jiwanya akan terancam dan sebagainya.
Itu pasti ada juga, manusiawi itu perasaan seperti itu.
Nah, karena itu peranan aparatur keamanan sebenarnya sangat besar.
Ya, sangat besar yang bisa menjamin keselamatan hakim.
Nah, karena itu kalau hakim merasa secure sebenarnya dengan peristiwa seperti itu.
Dengan kedudukan pelaku pada posisi tertentu yang di mana relasi kuasanya begitu kental gitu.
Sehingga dia bisa berbuat semaunya, pola relasinya sangat menekan, seharusnya hakim berani menjatuhkan hukuman maksimal.
Hukum yang
Hukuman yang terberat dari tindak pidana itu. Mestinya seperti itu.
Meskipun umpamanya jaksa tidak menuntut maksimal gitu, tetapi hakim dengan berdasarkan peraturan perundang-undangan dia bisa menuntut maksimal dari pasal yang didakwakan.
Oke, baik baik. Ini kalau kita lihat Pak Abdul, setelah vonis dibacakan kemarin begitu ya, tim dari JPU belum menentukan pilihan apakah nanti akan banding atau tidak.
Menurut Anda seperti apa? Apakah ada pengaruh dari masa tadi juga yang membuat tim dari JPU ini masih pikir-pikir nih, walaupun memang diberikan waktu selama 7 hari begitu?
Ya, saya kira sedikit banyaknya itu pasti ada pengaruhnya.
Ya, terutama jaksa kan mewakili negara sebenarnya.
Ya, kalau jaksa mewakili negara seharusnya dia yakin gitu ya bahwa dia sangat terlindungi oleh negara, ya kan?
Masyarakat bagaimanapun juga masih membutuhkan aparatur negara gitu.
Nah, karena itu kalau aparatur negara sudah turun tangan, umpamanya melindungi jaksa, seharusnya masyarakat tidak berani lagi.
Nah, karena itu menurut saya ini yang seharusnya menjadi pegangan dari jaksa penuntut umum untuk berani menuntut yang maksimal gitu, terutama pada kejahatan-kejahatan yang memang sangat meresahkan dan melukai perasaan masyarakat umpamanya.
Oke, baik, kita tunggu saja karena diberi waktu 7 hari sejak kemarin begitu ya untuk nantinya tim jaksa apakah akan memilih untuk banding atau tidak begitu.
Terima kasih pakar hukum pidana Trisakti Abdul Fikar sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Selamat malam.
Oke, selamat malam.